Dalam acara yang digelar di Istana Bogor, Jawa Barat, Presiden mengundang ribuan anak-anak yatim piatu dan penyandang disabilitas.
Tidak lupa dalam acara yang diselenggarakan Selasa sore itu, Presiden kembali mengadakan kuis dengan hadiah sepeda.
Bagi anak-anak yang mampu menjawab pertanyaan. Tak sedikit dari cara menjawab para anak yang mengundang gelak tawa.
Sebutkan tiga nama burung.
Burung elang, satu burung elang.
Dua, burung Raja Wali.
Ketiga. Burung pipit. Eh? Burung pipit. Burung pipit.
Udah ambil sepeda.
Nama buah, lima aja, lima macam nama buah.
Satu, benar.
Jeruk. Tambah 5. Apa nama? Durian.
Mangga.
Yang nerjemahkan harus benar loh. Jangan.
Kelapa, boleh.
Bolehlah, udah.
Ya, ambil sepeda.
Coba sebutkan dua jenis ikan saja, bisa enggak?
Dua macam ikan, udah.
Ikan kembung sama ikan mujair.
Ikan kembung sama ikan mujair.
Tadi ditanya apa sama Pak Presiden?
Dua jenis ikan.
Ikan apa aja ada?
Ikan kembung sama mujair.
Kok ikan kembung sama mujair tadi jawabnya?
Iya, itu soalnya itu ikannya bisa dimakan.
Kalau ikan yang lain apa aja selain itu?
Nah, ini kan tadi dikasih presiden sepeda dan itu senang nggak?
Dipakai buat apa nanti sepedanya?
Buat jalan-jalan ke mana? Mau.
Fahri, tadi gimana perasaan ditanya sama presiden tadi?
tapi senang enggak dapat sepeda begitu
Seneng banget, seneng banget.
Apa sih tadi tanyain apa sama Presiden?
Itu nama-nama burung.
Burung ya tadi ya.
Terus abis dari sini makin rajin belajar nggak nanti?
Makin dong, harus rajin belajar.
Sepedanya dipakai buat apa?
Tidak lupa kuis Pancasila juga kembali menjadi bahan pertanyaan Presiden kepada salah satu anak.
Pancasila. 1. Ketuhanan Yang Maha Esa.
Dua, kemanusiaan yang adil dan.
Beradab.
3. Persatuan Indonesia.
Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan.
5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.